Anggota Kodam 1 Bukit Barisan memerintahkan pengosongan 8 rumah di Kompleks Dinas TNI Abdul Hamid Nasution di Jalan Besar Medan Binjai, Deli Serdang.
Adapun sejumlah warga mengklaim berhak menghuni rumah tersebut.
Maharani Harahap histeris karena rumah yang ia huni diminta dikosongkan oleh anggota TNI dari Kodam 1 Bukit Barisan.
Pada Senin sore, 3 Juli, anggota TNI memerintahkan pengosongan 8 rumah di Kompleks Dinas TNI Abdul Hamid Nasution di Jalan Besar Medan Binjai, Deli Serdang.
Menurut petugas, rumah tersebut harus dikosongkan karena penghuni tidak berhak menempatinya.
Namun, sejumlah warga mengklaim berhak menempati rumah itu.
Mereka juga menyatakan kasus sengketa rumah tersebut sedang bergulir di Pengadilan Negeri Lubuk Pakam.
TNI seharusnya menunggu sampai proses pengadilan selesai.
Saya menggugat, saya dalam proses penggugatan ini hari kami sidang pertama. Seharusnya Kodam itu tahu hukum. Kalau kami sudah menggugat, kalau siapa pun sudah menggugat, tidak ada hak untuk diganggu.
Ini kenapa kami diganggu?
Surat dari Komnas HAM tidak dihargai.
Pengadilan tidak dihargai lagi sama Kodam.
Siapa lagi, hukum apa lagi mau dihargainya?
Saat proses.
Pengosongan dilakukan, petugas menemukan sejumlah pil ekstasi di salah satu rumah.
Namun penghuninya tidak berada di rumah.
Petugas juga menangkap dua orang yang diduga menggunakan narkoba.
Di belakang tadi kita menemukan sepasang.
Ini ada di belakang mobil tahanan ini.
Sepasang, satu pria satu wanita yang kedapatan menggunakan narkoba dan berusaha menghilangkan barang bukti dengan cara membakar tadi.
Proses pengadilan tadi itu sudah kita konfirmasi yang bersangkutan.
Ternyata tanggal 23 mereka mencabut.
Ini kan kayak main-main ini.
Setelah mencabut, ternyata mereka memasukkan lagi apa tadi?
PT UN atau apa tadi saya kurang.
Rencana akan ke PTUN.
Padahal kita sudah punya sertifikat.
Anggota Kodam 1 Bukit Barisan menyebut.
Masih ada 25 rumah di kompleks tersebut yang akan segera dikosongkan.
Ian Prabudi, Medan.